Terserah Ibu, bantu saya untuk berobat, Bu.
Jauh lebih mudah daripada kalau Abu atau Vincent sendirian gitu.
Segera mungkin setelah hasil keluar tuh 2-3 menit kemudian langsung ditelepon.
Dan bisa bertahan dalam kondisi suhu dan iklim yang panas ekstrim.